Pakai baju penyamaran.
Anggini, sudah banyak sekali yang mengenaliku.
Aku tidak mau perjalanan kita itu terhambat.
Tengah itu. Iya, Raden.
Paman. Ya, Raden.
Kalau kita lewat jalan ini, berapa lama kita sampai di Pajajaran?
Kalau lewat sini mah, Raden, sekitar 2 harian, Raden.
Aku rindu sekali dengan Bunda Subang Larang.
Heh, nenek kecil, ngapain atuh kamu teh loncat-loncat segala?
Itu tuh, lihat tuh. Ada kelelawar jalan ke sini.
Tuh, lihat tuh.
Aduh, kumat lagi.
Biarkan mereka berkelahi. Cepat kalian ke
Kenapa jadi kalian yang berantem sendiri?
Itu tuh Ki Aman yang salah mah.
Si Amin yang salah.
Yang salah.
Kenapa jadi sepi gini ini teh?
Pada ke mana ya teh? Pada ke mana?
Tuh, mereka pada ke sana tuh.
Buah-buah meureun ngejar Raden Kian Santang.
Ayo udah kayak itu.
Kenapa kamu hanya menghindar?
Aku tidak akan menyerangmu.
Kamu tidak menjadi pencuri.
Jangan salahkan aku jika kau sampai terluka.
Kamu hanya diam? Kenapa kamu tidak menghindar?
Kamu menyesal? Kamu masih hidup? Lihatlah, siapa yang kau
Siapa Kisanak sebenarnya?
Namaku Raden Kian Santang.
Maafkan aku, Raden.
Selama ini aku bersikap kurang ajar kepadamu.
Tidak ada yang patut dimaafkan.
Perbuatan mencuri adalah perbuatan.
Yang tidak baik.
Walaupun niatmu baik.
Jalan yang kau tempuh itu tidak baik.
Sama halnya seperti.
Mencuci baju kotor dengan air seni.
Sekali lagi maafkan aku, Raden.
Saya berjanji tidak akan mengulanginya lagi.
Paman?
Ki Demang Muncang dan prajuritnya.
Aku.
Kalian semua biadab.
Akhirnya kamu muncul juga.
Nggak usah, Neng Arini.
Paman mah udah percaya sama Raden.
Mah, Raden teh pasti jago.
Tah, gitu tah ku Raden mah.
Neng atuh santai saja lah pokoknya mah.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Namaku Kian Santang, Paman.
Raden Kian Santang.
Raden, ampun Raden.
Ampun saya, Raden. Ampun.
Paman akan menjadi pemimpin.
Yang bijaksana dan adil.
Di Kedemangan ini.
Baik, Raden. Saya janji.
Akan lebih mementingkan kepentingan.
Rakyat. Hidup Raden Kian.
Hidup Raden Kian Santang. Hidup Raden Kian Santang. Hidup Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden Kian Santang! Hidup Raden.
Berjanjilah kalian semua.
Akan taat sebagai rakyat.
Rajinlah kalian bekerja.
Apa pun yang keluar dari keringat kalian.
Adalah berkah dari Allah Subhanahu wa.
Kami berjanji, Raden.
Rai, apakah kamu masih menyimpan botol itu?
Aku mempunyai rencana yang sangat begitu baik.
Daripada rencana kamu sebelumnya, Rai.
Apa yang sedang terjadi saat ini?
Kenapa banyak sekali fitnah yang terjadi?
Dan banyak orang-orang yang tidak bersalah.
Terpaksa untuk menjalani hukuman.
Syekh Guru Nurjati.
Lebih baik aku meminta pertimbangannya.
Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Guru, kenapa guru memakai baju penyamaran?
Sudah banyak sekali yang mengenaliku.
Aku tidak mau perjalanan kita itu terhambat.
Kalau kita lewat jalan ini.
Berapa lama kita sampai di Pajajaran?
Kalau lewat sini mah, Raden.
Sekitar 2 harian, Raden.
Aku rindu sekali dengan Bunda Subang Larang.
Nenek-nenek kecil.
Ngapain atuh kamu teh loncat-loncat segala?
Ada kelelawar jalan.
tuh lihat tuh
tuh lihat tuh
tuh lihat tuh
Lihat tuh.